Pintu keluar gerbang tol Cileunyi, Jawa Barat terus dipadati kendaraan yang akan mudik.
Akibatnya perempatan Cileunyi menuju Rancaekek menjadi tersendat.
Untuk mengetahui informasi lebih lanjut, sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Desi Aritonang yang melaporkan langsung dari lokasi.
Halo Desi, selamat pagi. Bisa Anda laporkan bagaimana kepadatan di gerbang tol Cileunyi ini?
Dan bagaimana pihak Jasa Marga bisa mengurangi? Silakan Desi.
Iya Hanum, saat ini saya tengah berada di perempatan Cileunyi.
Di mana ini menjadi jalur bagi para pemudik jalur selatan yang berasal dari Bandung, Jakarta.
Yaitu yang keluar dari gerbang tol Cileunyi maupun dari Sumedang untuk menuju Garut, Tasikmalaya, Ciamis.
Yang menggunakan atau melintasi jalur Rancaekek, kemudian juga Nagreg.
Dan di belakang saya ini memang terlihat di perempatan Cileunyi yang menuju Rancaekek.
Sudah mulai dipadati kendaraan.
Sejak subuh pagi tadi.
Dan hal itu memang sempat dibenarkan oleh para pihak kepolisian.
Pihak petugas yang bekerja di sini bahwa pengemudi akan mulai memadati jalur selatan ini.
Sekitar Sabtu sore kemarin hingga Minggu hari ini.
Karena memang kita tahu sudah masuk hari libur dan hari Senin besok sudah merupakan cuti bersama.
Sehingga pemudik bisa menikmati hari liburnya dulu sebelum menikmati hari raya Idul Fitri.
Dan juga untuk gerbang tol Cilenyi, Hanum, data yang kami dapat.
Adalah rekap jumlah kendaraan yang keluar dari gerbang tol Cileunyi dari Jakarta sebanyak 42.000 kendaraan.
Itu untuk kemarin di tanggal 2 Juli.
Mengalami peningkatan sekitar 2.000 kendaraan, yaitu dari tanggal 1 sebanyak 40.000 kendaraan.
Namun yang unik Hanum, ada tren peningkatan dibandingkan Lebaran tahun lalu.
Kalau data 1 Juli 2015 ada sebanyak 40.000 kendaraan yang melintasi gerbang tol Cileunyi.
Di tanggal 1 Juli 2016 tercatat.
Sekitar 40 ribu kendaraan, sehingga ada peningkatan sekitar 10 ribu kendaraan yang keluar.
Hal ini kemungkinan terjadi karena diketahui adanya kemacetan tinggi yang terjadi di jalur utara.
Yaitu Tol Cipali menuju Kanci sehingga Brebes exit yang sekitar 20 km jauhnya mengalami kemacetan sekitar 2 hari yang lalu.
Dan Hanum, ada informasi menarik buat para pengemudi yang menggunakan jalur tol.
Besaran ini cukup menjadi strategi bagi Jasa Marga untuk mengurai kemacetan.
Karena memang belum banyak masyarakat yang menggunakan less cash atau menggunakan kartu untuk dalam transaksi di tol untuk mengurai kemacetan di pintu atau gardu-gardu yang tersedia.
Sehingga memang cara ini diharapkan.
Bisa mengurai kepadatan juga meningkatkan literasi keuangan bagi para pemudik yang akan pulang ke kampung halamannya. Hanum.
Oke, baik. Jadi memang sudah diantisipasi begitu ya.
Terima kasih atas laporan Anda, Desi Aritonang, produser lapangan CNN Indonesia, langsung dari perempatan Cileunyi.